Meluk-meluk gue juga bingung.
Kalau kita rebutan Amira, itu mungkin.
Kalau bude lo, buat lo aja.
Loh, jadi Mas Ganteng ini sukanya sama Amira, bukan sama saya?
Enggak, maksudnya sukanya sama Amira, bukan sama Non Zahira.
Waduh, Mas ganteng, deketin Non Zaira aja ya.
Kalau deketin Non Zaira bonusnya saya loh.
Bukannya dia sendiri yang suruh Utari pergi?
Sekarang ngapain dia sok bantu cari Utari?
Apalagi rencana bajingan ini.
Si Prabu malah makin dekat sama Amira.
Ini nggak boleh seperti ini.
Bukan ini yang aku mau waktu aku menukar bayi Prabu dan Iksan.
Prabu membuat anaknya sendiri menderita.
Dia harus menyiksa Amira.
Aku harus cari cara supaya dendamku benar-benar bisa terbalaskan.
Ini gawat sekali.
Kok bisa-bisanya papa kamu ada di Pandeglang?
Kamu masih ingat nggak?
Laki-laki yang kita sekap di sana.
Iya, ini juga pelan-pelan.
Lalu menemukan sial topi dan kacamata di tempat tunggu pasien.
Tapi kita nggak bisa lama-lama seperti ini.
Kalau sampai Papa menemukan laki-laki itu bagaimana?
Papa bisa marah sama kita berdua.
Kita pasti bisa diusir dari rumah ini.
Kamu tahu dong bagaimana rasanya kalau hidup tanpa papa?
Gak mungkin, Mama nggak mau jadi gelandangan.
Mama tidak bisa meninggalkan rumah mewah ini.
Aduh, gimana ya?
Udah lah, Ma.
Mama nggak usah berpikir sejauh itu.
Lagi pula kan Pandeglang itu luas banget.
Dia juga bisa tahu lah apa yang harus dia lakuin.
Kamu betul, betul, betul.
orang berada disini

jangan sampai harimau aja
Coba bisa balik lagi ke masa-masa itu ya.
Waktu Amira masih nyetirin aku.
Sekarang aku jadi jarang bisa ketemu Amira.
Gue samperin Amira ke rumah Om Prabu.
Kau sakiti aku lagi.
Ya ampun, Mas. Iya, Bi.
Mau dipeluk ya?
Ya ampun, keker banget sih.
Aku sebenarnya nggak enak loh sama Non Zahira.
Tapi kalau Mas maksa, apa boleh buat?
Udah, apaan sih?
Bude ngapain sih, Bude?
Meluk-meluk Rizky segala lagi.
Nggak malu apa?
Sirik banget sih.
Bude lagi mesraan tau nggak?
Ki, lu juga.
Lo ngapain sih biarin bude gue peluk-peluk lu kayak gitu?
Eh, Man, lo tuh jangan aneh-aneh deh.
Dari tadi gue nyuruh bude lo berdiri.
Tapi dia malah meluk-meluk gue juga bingung.
Kalau kita rebutan Amira, itu mungkin.
Kalau budi lo, buat lo aja.
Loh, jadi Mas Ganteng ini sukanya sama Amira, bukan sama saya?
Sukanya sama Amira, bukan sama Non Zahira.
Mas ganteng, deketin Non Zaira aja ya.
Kalau deketin Non Zaira bonusnya saya loh.
Bude nggak bisa, Bude.
Aku nggak pernah suka.
udah mas ganteng
Man, kamu dengar sendiri kan, Man?
Sekarang semuanya udah jelas, Man.
Rizky itu gak suka sama aku.
Rizky sama sekali gak suka sama aku, Man.
Tapi kenapa perasaan aku masih sama?
Walaupun sekarang saya.
Walaupun sekarang hati aku udah sakit banget, Mas.
Hati aku sedih banget.
Hati aku sedih banget, Mas.
Air mata Non itu sangat berharga, Non.
Non jangan buang sia-sia dong.
Harusnya air mata Non itu.
Dan mencintai Non.
Dan orang itu pasti akan bahagia banget.
Kalau Non nangis buat dia.
Aku sedih banget, Man.
Aku boleh nggak minjem bahu kamu sebentar aja?
Aku perlu tempat.
Senang.
Saya berikan.
pasti saya berikan
Ibu sih pernah cerita kalau dia punya keluarga di sini, Pak.
Tapi saya juga nggak tahu di mana.
Gimana caranya ya?
Yang pertama kali kita harus lakukan adalah cari duit dulu.
Buat jaga-jaga kali-kali kita harus menginap di daerah sini.
Kan uang yang kamu bawa itu.
Nggak cukup untuk semua itu, ya kan?
Ya ampun, Pak, gimana caranya cari uang di sini?
Kamu nggak usah panik begitu.
Banyak caranya untuk mencari uang.
Tenang, kita pasti bisa dapat uang.
Kamu gak usah panik kayak begitu ya.
Gak usah bingung ya.
Kamu angkut ini ke kios, yuk.